Aduh cantik. Aduh cantik. Dek.
Apa dia kabur?
Gak mungkin dia kabur.
Lawang rumahnya indah dan gede seperti ini kok.
Palingan dia itu kaget.
Rumahnya indah sekali, Mas.
Rumahnya besar banget.
Emangnya Mami mau cari rumah buat si Warno di mana?
Kayaknya di daerah Bogor, Bi.
Nyari sampai ke Bogor jauh amat.
Soalnya hater mami di Bogor masih sedikit.
Jadi nanti kalau ada apa-apa sama Warno.
Jadi saya ini punya kafe di sekitar sini.
Dan saya juga kebetulan punya rumah di Jakarta Lama.
Ya, jadi saya suka nginep di daerah sini.
Untuk ngurus kafe saya.
Ada apa dengan Rangga?
Masih jahat sama cinta.
Kamu punya banyak rumah ya?
Saya punya beberapa.
Hitung-hitung sekalian untuk investasi.
Rumah kamu ini tante beli aja ya.
Untuk siapa, Tante?
Untuk anak Tante Warno.
Dia tinggal di rumah mertua.
Udah rumahnya sempit.
Gak ada AC.
Disuruh angkut-angkut air.
Terakhir kemarin kebanjiran.
Untung banjirnya nggak tinggi.
Pasti semuanya kelelep.
Warno bisa berenang.
Mendingan rumah ini dijual.
Buat tante ya.
Dan kalaupun saya jual rumahnya.
Saya pengen pemiliknya itu.
Biar rumah ini tetap terawat juga.
Ya udah kalau gitu.
nanti pembelian rumah atas rumah ini akan jadi rumah yang baik ya
Rumah atas nama istri Warnonya aja.
Mak.
Gimana adik cantik?
Indah kan rumah ini?
Kamu pasti suka tinggal di sini.
Bener kan adik cantik?
apa dia kabur
gak mungkin dia kabur
Apa dia kabur?
Gak.

Lawang rumahnya indah dan gede seperti ini kok.
Palingan dia itu kaget.
rumahnya indah sekali mas
Mas.
Rumahnya besar banget.
Oh.
Di belakang masih ada tamannya toh.
ini baru rumah manusia
Ini baru rumah manusia.

Thank you.
Tante ke kantor Om dulu yo.
Biar urusan jual beli itu cepat selesai.
Jadi Warno bisa pindah hari ini.

Soalnya rumahnya Acil itu kebanjiran.
Saya harus pindahin barang-barang saya dulu, Tante.
Kalau kamu nggak mau.
Terpaksa tante cari rumah.
Barunya di luar kota.
Kalau Acil nggak mau jauh dari orang tuanya.
kalau gue gak jual
Kalau gue nggak jual,
Acil bakal dibawa pindah keluar kota.

Ngalamun?
kok gak lamun
Gimana? Jadi enggak? Kamu hitung ulang terus nanti biar tante bayar.
Tante baru tahu kalau bingung itu bisa jadi gagap.
Ya udah, Tante pergi dulu.
Saya nggak tahu, Tante. Kan dari tadi saya sama Tante.
Saya ngomong sama diri sendiri, gak usah dijawab.
Eh, Yan. Kita jadi ketemu basis hari ini.
Acil gimana nih? Percuma grup band ada basis tapi nggak ada vokalis.
Siapa yang mau nyanyi? Siapa yang mau bikin lagu?
Thank you.
Iya, gue tahu. Roh band ini tuh Acil.
Gue nanya karena lu bilang hari ini mau ketemu sama basis itu.
Lu kenapa sih setiap gua habis ngomong taradum taradum melulu?
Soalnya repot kalau ngomong sambil mukul drum.
Gue harus pindah rumah. Dan gue harus pindah serumah berdua sama Warno.
Bayangin aja, manusia gak jelas, sombong, aneh kayak gitu.
Terus gue juga gak ngerti kenapa si Rangga bisa-bisanya ngejual rumah.
Padahal kan dia tahu banget.
Gue tuh gak suka sama Warno.
Kita tanya langsung aja sama Rangga.
Gue gak mau balik lagi ke sana. Di sana ada Warno sama nyokapnya.
Bar, nggak lu kasih tadak dulu.
nggak ntar acil marah
Kamu cepetan hitung ya, biar bisa cepetan pindah.